Puluhan warung milik pedagang yang berada di objek wisata Pantai Karangsong, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat rusak akibat diterjang air laut pasang.
Air pasang di perairan pantai utara masih terus terjadi.
Sejak beberapa hari terakhir. Selain mengganggu aktivitas nelayan, air laut pasang juga merusak sejumlah warung milik pedagang yang berada di objek wisata Pantai Karangsong.
Sedikitnya 15 warung milik pedagang di objek wisata Pantai Karangsong mengalami rusak parah dan sebagian nyaris roboh.